Kau kupanggil itu.
Berdua sama si Michelle kemari.
Supaya kalian melatih ibu-ibu ini dance.
Wah, ini serius.
Kalian kan kemarin juara satu, aku bangga.
Eh ya, mau pesen apa?
Udah kenyang kan lu udah makan di rumah?
ini udah makan di rumah budi
Mending uangnya kita simpan ya.
Tante, dia bisa baca pikiran ya?
Apa udah ngerti gue seutuhnya?
Tante tinggal dulu ya.
Tante mau pesen.
Eh, kerupuk kulit udah dong marah-marah.
Lu bisa gak sih gak usah bahas itu, ha?
Gue lagi lapar tuh selera makan gue hilang.
Eh, justru kalau ada gue selera makan lo tuh bertambah.
Dan makin berkualitas, tau gak?
Ini udah banyak yang coba dan berhasil.
Banyak mau tahu.
Gue sebutin nih.
Jangan marah-marah.
jangan marah marah dong
jangan marah marah dong
Lo harus bisa tahan emosi.
Karena jangan sampai ibu tahu.
Kalau lo lagi marahan sama si botol kecap.
Karena kelakuan bokapnya.
Kok diem aja sih?
Malu ya?
Oh, bener ya?
Hei, jangan galak-galak.
Kalian ditinggal kok malah berantem.
Sekali-sekali kalian itu.
Iya nih, gak mau akur.
Padahal kan kita nanti tuh akan menua bareng.
Jadi kita harus akur dari sekarang.
Emang lo cocok tuh jadi sastra tau gak?
Tapi dia ada benarnya.
Daripada kalian berantem terus.
Kan lebih baik berteman.
Daripada musuhan, ya kan?
Lebih baik pacaran daripada musuhan.
Eh, enggak, bukan gitu maksudnya.
Lebih baik berteman.
Bukan lebih baik pacaran.
Tapi kan kalau bisa pacaran kenapa harus berteman?
Gimana ya kalau ibu tahu si bapaknya botol kecap ngelabrak dan marahin gue?
Terus nuduh gue bawa pengaruh buruk buat si botol kecap.
Apa ibu bakal tetap biarin si botol kecap deketin gue ya?
Ini anaknya kenapa sih sensi banget sama saya, Tante?
Dia tuh suka emosi banget gitu loh kalau ketemu saya.
Karena dia tuh sering emosi sama saya.
Dia ngegas terus, dia marah-marah terus.
Nanti rambutnya tiba-tiba udah putih.
Terus keriput udah mulai keluar.
Nanti saya nggak mau aja.
Saya tuh kasihan kalau dia tuh nanti dikatain sama anak anak sekolah gitu loh.
Jangan dibuang-buang.
Nyebelin habisnya.
Udah, dia kan juga janda.
Nggak bisa bercanda banget sih.
Handphone kamu bunyi nih.
Pak Togar kenapa telepon malem malem dah?
Kok gak diangkat?
Ntar galak, Bu.
Ih, nanti lu dihukum mau.
Ya udah angkat.
Jadi bapak mau minta tolong dulu sama kalian berdua.
Temuin dulu bapak malam ini juga.
Ya, ini penting sekali ini.
bapak mau ngerti
bapak mau ngerti
bapak mau ngerti
bapak mau ngerti
bapak mau ngerti
ini penting sekali ini
Bapak, tempat Bapak di mana berada.
Jangan sampai nggak datang ya.
Nah, yang kedua.
Kau minta izin sama bapak kau sama mama kau.
Jangan sampai tidak izin.
Jangan sampai nggak datang ini.
Nanti Bapak share lokasinya.
Paham kau kan? Ya.
Jangan sampai nggak datang loh.
Kebiasaan emang Pak Togar nih.
Gara-gara lu pasti nih kan, buat masalah lagi nih jangan-jangan.
Enggak, gue gak buat masalah.
Cuma nggak tahu kenapa ya, Pak Togar tuh kayaknya emang nggak mau bikin kita jauh gitu.
Iya gak sih?
Jangan-jangan Pak Togar ini utusan semesta.
Ya udah sayang, mendingan kamu temuin aja Pak Togar ya. Kali aja.
Kalau kalian temenin Pak Togar, kalian bisa akur. Bener nggak?
Bener banget itu, Tante.
No. Kamu di sini. Harusnya.
Ini udah pelan, ini kan turun.
Udah tau turun makannya gak bisa ngerem apa?
Ya Sherlocknya ini sih.
Tapi kita ngapain sih ke sini?
Kelurahan Sukadamai.
Ngapain sih Pak Togar?
Yang penting bukan bikin SIM.
Lo kan kalau bikin SIM nih mah, warteg.
Lo berarti masih ingat kan, itu kan kata-kata lo di awal pertemuan kita.
Emang biasanya begitu.
Momen pertama ketemu sama lelaki ganteng itu pasti terngiang-ngiang.
Lo lagi mikirin gue pasti ya?
Lo tau gak sih kenapa gue masih inget?
Karena itu hal terburuk yang pernah gue alamin, tau gak?
Lagian lu udah halunya udah kelewatan tau gak?
Abis ini lo mending ke apotek beli obat gitu ya.
Hobi di dunia itu kan banyak ya.
Kenapa sih lu milihnya hobinya tuh ngomel terus, ngegas mulu sama gue?
Coba hobinya tuh mencintai gue gitu.
Lu tau kenapa gue ngegas?
Karena lo suka ngecap, tau gak? Ngecapnya banyak banget.
Itu tadi bilangnya.
Budek atau gimana ceritanya?
Terus gue tahu nih kenapa lu nggak mau buka helm.
Nunggu gue bukain ya?
Kok bisa minta dibukain dulu?
Biar terkenang masa-masa kemarin.
Nggak mau, tolak. Oh iya emang.
Kalian berdua kenapa sih?
Asal di sono berantem.
Kalian itu ribut aja kerjaan kalian. Ada apa sih?
Ya maaf, Pak.
Tapi ini kenapa sih, Pak?
eh kenapa di kanan
Ini ada penting.
Nanti kita bicara di dalam.
Untung Bapak nggak kena.
Terus terang ya aku bilang.
Sama ibu jelaskan secara.
Pokoknya tenang aja.
Jadi kau paham kan?
Bah, macam mana lagi?
Kau kupanggil itu.
Berdua sama si Michelle kemari.
Supaya kalian melatih ibu-ibu ini dance.
Ya iya dance lah.
Wah, ini serius.
Ya serius, kalian kan kemarin juara satu, aku bangga.

sampai jumpa di video selanjutnya

Beta mau tantang ale freestyle.
Beta yakin malam ini beta akan menang.
Yakin banget lo bakal menang?
Kalo sampe ale kalah.
Pasti Nadif masih pengen semua anak-anak dukung dia buat musuhin Rifki nih.
Gue harus menang.
Buat paksa juga si Nadif buat minta maaf ke Rifki.
Lo yang harus nurutin semua kemauan gue.
berapa orang di sana